Beginilah kondisi pelabuhan penyeberangan Bakauheni, Lampung Selatan, Minggu siang.
Suasana pelabuhan penyeberangan Bakauheni Lampung Selatan terlihat normal.
Setelah sempat ditutup sementara karena cuaca buruk pada Kamis malam.
Para penumpang kapal yang hendak menyeberang ke Pulau Jawa.
Lebih memilih berangkat pada siang hari.
Mereka mengaku lebih nyaman berangkat siang hari.
Karena takut cuaca buruk saat berada di tengah laut.
Seperti yang dilakukan Arief yang hendak menuju Kerawang, Jawa Barat.
Arief yang menggunakan sepeda motor ini memutuskan untuk berangkat siang hari.
Untuk menghindari cuaca buruk yang kemungkinan terjadi pada malam hari.
Dari hari seminggu yang lalu ya, hari Rabu atau hari Selasa itu.
Emang cuacanya saya dengar malah sempat dihentikan pelayaran.
Berapa jam.
Terus kemudian pilihan kedua.
Saya berangkat.
Siang itu karena saya harus berangkat kerja besok hari Seninnya.
Ada was-was nggak sih Bang dengan kondisi cuaca sekarang ini kalau menyeberang Bang?
Ya pertama ya paling kendala waktu.
Pilihan berangkat siang hari juga dilakukan Suprianto bersama keluarganya.
Pemudik tujuan Tangerang, Banten ini juga mengkhawatirkan cuaca buruk di malam hari.
Cuaca lagi ekstrim gitu loh.
Bungalow malam.
Jadi kita milih yang siang aja lah.
Lebih ini ya cuacanya.
di wcb itu kan memang cuaca lagi ekstrim
jadi kalau malam kan aduh ngeri juga
Cuaca lagi ekstrim bener. Jadi kalau malam kan, aduh ngeri.

Tentu sih cuacanya.
Sampai Minggu siang, PT ASDP Ferry cabang Pelabuhan Bakauheni Lampung Selatan.
Mengoperasikan 30 kapal untuk masa libur Nataru.
Meskipun beroperasi normal, pihak PT AS.

dengan operator pelabuhan yang lainnya
Dengan operator pelabuhan yang lain.
Untuk mengantisipasi gangguan cuaca buruk yang bisa terjadi sewaktu-waktu.
PT ASDP memprioritaskan keselamatan penumpang.
Dan akan menghentikan pelayaran jika kondisi cuaca sangat buruk.
Disampaikan dari BMKG bahwa perakiraan sampai tanggal 27.
Maka kita tetap koordinasi dengan stakeholder.
Dengan regulator untuk intinya untuk keselamatan dalam pelayaran.
Jadi kita tetap koordinasi.
Kalau memang kondisi cuaca jelek dan dari regulator menyatakan harus di stop.
Maka kita harus taatin itu.
Tapi kalau kapal kita siap ya Pak ya?
Kalau kondisi kapal yang ada sekarang semuanya siap dalam operasi.
Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika BMKG memperkirakan.
Gangguan cuaca buruk di Pelabuhan Bakauheni, Lampung Selatan.
Dan Pelabuhan Merak, Banten akan berlangsung hingga 27 Desember 2020.
Selama libur Natal dan Tahun Baru, BMKG memperkirakan
Kondisi angin di Selat Sunda bisa mencapai 20 knot.
Dan arus laut bisa mencapai 150 meter per detik.
Sugianto, Andi Surahman, Lampung.